Aku sudah kehilangan orang yang aku sayangin kemarin.
Dan sekarang aku gak mau kehilangan orang yang aku sayangi lagi.
Dan itu kamu, Sinta.
Aku sangat mencintai kamu.
Dan sekarang kamu akan mati di tanganku.
Kenapa aku bisa ada di sini?
Apa sebenarnya yang terjadi?
Sepertinya ada suara yang menarikku.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Aku semakin khawatir dengan Putri Sinta.
Berakhirlah semuanya malam ini.
Ini saat yang tepat.
Ayah, ayah, dia kabur, ayah.
Yang laki duluan, perempuan belakangan.
Karena kebodohan kalian.
Coba lagi besok malam ke rumah.
Hanya malam ini saja saat bulan purnama.
Kita bisa melakukannya.
Dan jangan pernah.
Kalian mengganggu aku lagi.
Gak ada Sinta.
Tadi Mbak lihat teman saya di dalam nggak cewek di sini?
Oh, enggak, Mas, saya nggak lihat.
tidak ada sinta
Sepertinya Raju nggak di sini.
Raju terkena mantra perempuan tua itu.
Ada apa, Putri?
Apa Putri terluka?
Sebenarnya apa yang terjadi di rumah itu, Putri?
Aku dirubah menjadi abu dan diseret ke rumah Dharma, Rajo.
Aku juga sempat dirubah menjadi abu.
Dan seperti terseret, Putri.
Tapi tiba-tiba saja mantra itu berhenti.
Tapi siapa yang memiliki kekuatan sebesar itu, Putri?
Dia adalah guru dari Nagraj.
Hanya dia yang bisa memanggil paksa bangsa kita.
Dengan memakai kulit ular yang dia mantrai.
Aku juga sempat terbakar.
Tapi anehnya aku tidak merasakan kepanasan itu.

Sepertinya kulit ular itu melindungi aku dari panasnya api.
Api dari mantra perempuan tua itu tidak bisa membakarku, Rajo.

Tuan Putri dilindungi oleh kulit itu.
Aku juga penasaran, Raju.
Kenapa bisa seperti ini?
Yang penting Putri selamat.
Yang lain udah gak penting lagi.
Dan untuk sekarang.
Lebih baik kita tunda dulu pembalasan dendamnya, Putri.
Karena Guru Maya itu sangat kuat.
Kita harus jauhi keluarga itu.
Tidak bisa.
kalaupun terjadi apapun dengan aku
Kalaupun terjadi apa pun.
Aku. Kamu harus
Tetap menjalani balas dendam ini.

Purba gagal memusnahkan siluman ular itu.
aku takut ramo jadi makin benci sama aku

Kamu harus percaya sama guru Ma Anjeli.
Guruma itu pasti berhasil.
Ayah, aku bisa melihat begitu dalam cinta Rama terhadap Sinta.
Aku hanya takut kalau Guru Maya itu terlambat.
Halo Sinta, kamu di mana?
Aku harus bisa mengubah situasi saat ini.
Rama, aku mohon ya, untuk sekarang ini kamu jangan cari-cari aku lagi ya.
Kamu juga jangan perhatiin aku lagi ya.
Kamu jangan aneh-aneh deh.
Karena aku juga gak mau jadi penghalang hubungan kamu dengan Angeli.
Aku mohon kamu jangan cariin aku lagi ya.
Sinta, Sinta, dengerin aku.
Sekarang kamu di mana? Kamu di kosan kan?
Aku ke sana sekarang.
aku kesana sekarang
Sepertinya Rama sudah termakan dengan umpanku.
Dan sebentar lagi dia akan datang.
Lebih baik sekarang kamu pergi dari sini.
Tapi bagaimana kalau Putri Sinta berhadapan langsung dengan Guruma?
Putri Sinta tidak memiliki kekuatan lagi.
Kamu gak perlu khawatir, Raju.
Ini pilihanku.
Sekarang kamu ikuti perintahku.

Lagi.
Kamu kalau mau pergi, pergi aja sendiri.
Rama, aku mohon jangan pergi ya, Rama.
Kamu tetap di sini aja, tetap di rumah ya.
Sinta, buka pintunya, Sinta.
Sinta ini aku ramah.
Udahlah Rama, kamu pergi dari sini.
Aku gak mau sakit hati, Rama. Aku gak mau.
Aku akan tetap di sini.
Sampai kamu bukakan pintu untuk aku.
Aku gak akan pergi.
Akhirnya Rama benar-benar sudah cinta mati dengan aku.
Sinta, Sinta, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Sinta, dengerin aku.
Aku gak mau kamu di sini sendirian.
Aku udah bilang sama kamu, kamu jangan ke sini lagi, Rama.
Lebih baik kamu pulang aja sama Angeli.
Kamu lupain aku.
Aku sudah kehilangan orang yang aku sayangin kemarin.
Yaitu papaku.
Dan sekarang aku gak mau kehilangan orang yang aku sayangi lagi.
Dan itu kamu, Sinta.
Aku sangat mencintai kamu.
Dan sekarang kamu akan mati di tanganku.